Selain menenggelamkan permukiman warga, lumpur panas Lapindo juga membuat puluhan pabrik di Kecamatan Porong Sidoarjo terbenam.
Namun ganti rugi bagi pemilik usaha belum terselesaikan pada 10 tahun setelah musibah lumpur Lapindo ini berlangsung.
Sebagian lainnya belum mendapatkan ganti rugi sama sekali.
Dalam peristiwa semburan lumpur Lapindo 29 Mei 2006, sedikitnya ada 31 bangunan pabrik di atas lahan sekitar 70 hektar yang tenggelam dan mengakibatkan ribuan buruh kehilangan pekerjaan.
Nilai total klaim ganti rugi para pengusaha atas tanah dan bangunan pabrik yang tenggelam mencapai Rp850 miliar.
Para pengusaha korban lumpur Lapindo berharap pemerintah untuk turun tangan memperjuangkan nasib mereka.
Karena PT Minarak Lapindo Jaya mengaku mengalami kesulitan keuangan.
Keputusan MK disebut di situ, dinyatakan bahwa pemerintah menalangi warga korban lumpur Lapindo.
Tetapi apa yang dilaksanakan oleh pemerintah itu secara kewarganegaraan tidak fair play.
Karena apa? Pengusaha ini juga warga korban lumpur Lapindo.
Artinya kalau memang pemerintah artinya mau melunasi dengan segera mungkin dan mau istilahnya apa yang sudah diberikan itu dikembalikan.
Pengusaha ini bukan orang yang keras mau.
Pengusaha ini juga bukan harus uang yang dikembalikan.
Kembalikan sekarang tanah dan bangunannya sesuai dengan apa yang terjadi waktu itu.